Nah, pemirsa, nanti kan Kahiyang dan juga Bobby ini akan menikah ya di Graha Sababwana Solo, Jawa Tengah.
Dan ini juga merupakan lokasi pernikahan dari atau resepsi ya dari Kahiyang dan juga Bobi ini.
Kita ingin mencoba melihat seperti apa nanti gedung Sabah yang menjadi lokasi resepsi tersebut.
Iya, kalau bicara soal Gedung Saba atau Graha Sababwana, ini kan lokasi memang juga digunakan pada saat.
oh iya dan ini bisa langsung lihat ya dari sini ya
Ini kami dapatkan gambarnya. Ini 360 kami ambil gambarnya hari Minggu yang lalu.
Jadi kita bisa putar nih, ini di sini sih memang lagi ada persiapan pernikahan.
Tapi memang bukan pernikahan Kahiyang Ayu dan juga Bobby Nasution ya.
Karena kita tahu bersama rame banget Prap di sana.
Laku sekali gitu ya, laris.
Sudah full book ya.
Coba dilihat nih kamera ke gambar di Gedung Sabah.
Ini adalah gedung tempat di mana nanti resepsi pernikahan Kahiyang dan juga Bobi akan berlangsung.
Betul, ini kalau kita lihat ya di ini area pelaminan ini mungkin juga akan menjadi area pelaminan dari Kahiyang Ayu dan juga Bobby Nasution.
Nah, kita coba lihat lagi geser ke kanan kiri ya. Ini bangku-bangku terus.
Nah, ini tempat duduknya ya, kursi-kursinya yang mengisi ruangan Gedung Saba.
Jadi informasi terakhir ketika kemarin kita wawancara dengan Gibran ya, dengan Mas Gibran bahwa undangannya itu
Undangan. Jadi 4.000 undangan dan 8.000 tamu undangan.
Wah, itu ada produser kami tuh di sana.
Betul, nih karena tim CNN juga nanti kan akan menyiarkan langsung dari sana ya.
Jadi pasti kita akan bersiap-siap sekali di sana nih.
Bahkan tim kami juga sudah ada beberapa yang tiba di sana, termasuk koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan.
Yang saat ini pun sudah berada di Gedung Graha Sababwana, tempat di mana Kahiyang dan juga Bobi akan melangsungkan pernikahan.
Nah, kita akan coba bertanya kepada Hendrawan sejauh ini.
Sudah seperti apa persiapannya?
Prabu dan Daniar, persiapan di Graha Sababwana sudah semakin intens, khususnya pengamanan.
Sebelumnya saya ini tepat berada di depan gedung Graha Sababwana dan sebelah kiri saya atau di sebelah kanan layar Anda ini adalah lokasi di mana nantinya lokasi penurunan shuttle bus.
Tamu-tamu penting, tamu-tamu sangat penting, semua tamu undangan akan turun di sini.
Ada dua nanti yang akan dilakukan atau transportasi yang dilakukan, yaitu menggunakan shuttle bus.
Dan kemudian becak.
Nah, nanti ini akan jalan ini akan satu arah dan namun tidak ditutup oleh pihak kepolisian.
Nah, bila tadi saya mengatakan kondisi pengamanan sudah sangat intens, Anda lihat saya ajak ke bagian dalam halaman dari Gedung Graha Sabha.
Anda lihat di belakang, pasukan pengamanan presiden sedang melakukan instalasi dari metal detektor.
Dan tidak cuma hanya satu, kami melihat setidaknya ada dua yang berada di halaman Graha Sababwana.
Nanti mereka ketika tamu-tamu.
VIP ini sudah diperiksa di metal detektor ini, mereka akan dibawa ke bagian tengah dari halaman ini.
Karena di sana nanti akan ada satu tenda yang merupakan tenda ruang tunggu.
Nah, nanti pihak Paspampres akan melakukan pengaturan masuk ke gedung Graha Sabha Buana dan kemudian akan keluar mengambil souvenir.
Nah, lokasi bila kita melihat atau bercermin dari pernikahan Gibran.
Dan Selvi Ananda beberapa tahun lalu, lokasi yang Anda lihat ini adalah lokasi di mana pintu keluar.
Namun apakah ini nanti akan menjadi pola yang sama seperti pernikahan Kahiyang Bobi, nanti kita akan melihat hal tersebut.
Prabu dan Daniar.
Oke, baik kalau begitu. Jadi sekarang sudah mulai ada banyak persiapan di sana ya.
Terima kasih untuk informasinya Hendrawan, selamat kembali memantau karena hari ini pun juga ada berbagai macam persiapan ya.
Apalagi besok sudah mulai siraman, midodareni.
Ini artinya akan ada banyak sekali rangkaian ritual adat Solo yang akan terjadi di Solo, Jawa Tengah.
Kalau tadi kita lihat bagaimana proses pengamanan ya yang sudah mulai dilakukan, disimulasikan.
Tadi kan ada metal detector yang sudah mulai dipasang begitu.